Yaudah, sekarang Om tuh harus minum obat dulu ya.
Kata dokter ini dianjurin 3 bulan.
om harus minum obat ini supaya cepat sembuh
Eh, Om kok obatnya dibuang sih?
Itu kan obatnya mahal, Om.
Memang Om gak mau sembuh?
Aku memang tidak mau sembuh.
Buat apa aku sembuh?
Kamu lihat sendiri ya.
Rumah ini kosong.
Tidak ada siapa-siapa.
Buat apa aku semua?
Buat siapa aku
Bentar, bentar ya, Pak ya.
Aku harus dapat jawaban.
Apa sebenarnya yang terjadi di rumah itu?
Semua orang mengira Alva itu aku.
Aku gak akan pulang sebelum mendapat semua jawaban ini.
Aku ada urusan.
Supaya kita bisa jalan bareng.
Kali ini aku ada urusan pribadi.
Jadi aku ingin mengurusnya sendiri, Prit.
Kamu jangan ikut ya.
Tapi Ton, kamu kan belum bisa jalan.
Jadi aku mesti temenin kamu dong.
Nanti kalau kejadian apa-apa sama kamu gimana?
Bukannya aku gak mau kamu ikut, Brit.
Aku selalu menghargai kehadiran kamu.
Aku juga selalu menghargai perjuangan kamu selama ini untuk aku.
Aku punya hal-hal pribadi yang nggak bisa aku ceritain ke semua orang, Prit.
Ya udah, nggak apa-apa kok, Ton.
Maaf banget ya tadi aku udah maksa.

Aku ngerti kok.
Kalau setiap orang itu punya rahasia tertentu.
Yang gak bakal mau dikasih tahu ke orang lain.
Aku ngerti itu semua kok, Ton.
Aku pergi dulu.
Aku emang terlalu naif, Ton.
Aku tuh udah deket banget sama kamu.
Aku ngerasa udah sangat mengenal kamu, Ton.
aku gak mau dikasih tau ke orang lain
Aku cuma orang asing di mata kamu.
Cuma orang luar.
Yang gak boleh tahu rahasia pribadi kamu.
Makasih ya, Dok, ya.
Udah mendingan puskesmas.
Bantuin Candy di sini.
Ya ampun, tadi Candy tuh stres banget.
aku sudah bilang
Sudah bilang.
Kamu jangan iseng.
Jangan ikut campur kehidupanku.
Dokter Randy mau bantuin Om.
Supaya Om cepet sembuh ya.
Nak Candy maksudnya baik.
Jangan salah sangka.
Baik apaan, ha?
Ngapain dia manggil-manggil dokter segala?
Saya tidak akan ngeluarin duit sepeser pun.
Om tenang aja, Om tenang aja.
Orang Candy udah mecahin celengan Candy kok.
Candy bakalan bayar semuanya.
Udah Om tenang aja ya.
Dan ini obat untuk Pak Fuad.
Selama 3 bulan.
Diminum sehari satu.
Oh ya, usahakan Pak Fuad supaya mau berobat ke puskesmas.
Emang dokter udah tahu penyakitnya Om Fuad apa?
Waktu kamu menceritakan gejala Pak Fuad.
Batuk-batuk, mengeluarkan darah segar.
Itu saya sudah mendiagnosa kalau Pak Fuad mengidap penyakit TBC.
Makanya saya sudah siapkan di puskesmas.
Iya dok, makasih ya dok ya.
Ini biaya pemeriksaan dan obat-obatannya Pak Fuad. Ya.
Emang mungkin sih masih kurang.
Memangnya kamu beli mobil pakai cicil segala?
Ya justru kan kalau misalnya saya nyicil dikit-dikit.
Nanti dikit-dikit bisa kekumpul.
Ya pasti saya bayar semuanya kok, Dok.
Candy, memang siapa yang minta bayaran?
Kamu aja bukan siapa-siapa Pak Fuad, mau menolong Pak Fuad.
Apalagi saya seorang dokter.
Sudah tugas saya menolong sesama.
Kamu tenang aja.
Kenapa kamu belum pulang?
Om tuh harus minum obat dulu ya.
Kata dokter ini dianjurin 3 bulan.
om harus minum obat ini supaya cepat sembuh
Om kok obatnya dibuang sih?
Itu kan obatnya mahal, Om.
Memang Om gak mau sembuh?
Aku memang tidak mau sembuh.
Buat apa aku sembuh?
Kamu lihat sendiri ya.
Rumah ini kosong.
Tidak ada siapa-siapa.
Buat apa aku semua?
Buat siapa aku sembelih?
Om tuh gak pernah ngehargain kehidupan.
Om tau gak sih?
Di rumah sakit itu banyak yang ingin sembuh.
Tapi mereka tuh gak bisa sembuh.
Om dikasih obat gratis.
Om malah buang-buang. Om keterlaluan.
Keterlaluan tau gak?
Orang yang ingin sembuh.
Hanya orang-orang yang punya keluarga.
Mereka yang punya anak istri.
Sayang pada mereka.
Aku tidak punya siapa-siapa.
Buat apa aku sembuh?
Aku sudah tidak punya arti hidup lagi.
Hidup aku sia-sia.
Sekarang kamu pergilah.
Aku ingin sendiri.
di rumah sakit
Kamu tahu nggak?
Nya.
Ton, sini Ton.
Kamu mau nggak?
Kalau Eyang beli toko florist ini juga.
Supaya kamu bisa menjual hasil pembibitan di perkebunan bibitan kamu itu.
Di sini, ya.
Eyang Ria, Aldi, Steven, semua mengira kalau Alva itu aku.
Aku betul-betul nggak ngerti.
Apa Alva senekat itu memainkan sandiwara jadi aku?
Berapa lama dia bertahan jadi aku?